Medan yang terjal dan berlumpur menjadi tantangan bagi para pecinta motor adventure yang mengikuti gelaran Ride Venture 2022.
Tak jarang, para peserta terlihat kesulitan menaklukkan jalur berbatu dan licin sehingga terjatuh.
Untuk kedua kalinya, gelaran Ride Venture kembali dihelat di wilayah Bandung Raya pada Sabtu pagi hingga petang.
Diikuti oleh 100 pecinta motor gede yang dibagi menjadi 10 kelompok, para peserta harus menempuh rally berjarak total 119 km.
Etape pertama Ride Venture 2021 dimulai dari kawasan Kota Baru Parahyangan, Kabupaten Bandung Barat.
Peserta harus menempuh jarak 65,8 km melewati hutan yang memiliki jalan berbatu dan berlumpur.
Sementara etape kedua berjarak total 53,2 km dengan garis finish di kawasan Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Para peserta mengaku kelintasan yang dilalui cukup menyulitkan.
Nah, mungkin tantangannya ini adalah lumpur yang kena air kemudian licin.
Di motor adventure, traksi terhadap medan itu sangat penting. Jangan sampai kehilangan kontrol bisa jatuh.
Gitu. 8 kilo terakhir batu dan memang yang paling susah itu pas ada longsoran.
Jadi banyak lumpur, itu skill sama handling motor penting. Kalau enggak ya bisa tiduran.
Selain menjadi ajang uji keterampilan berkendara, ajang ini juga menjadi sarana silaturahmi antar pecinta motor adventure.
Tujuannya kita pertemanan ya, silaturahmi.
Kumpul semua dari Jakarta, Bekasi, Tangerang, Depok, Bandung, Semarang, Surabaya, Jogja.
Jadi ajang silaturahmi, ajang kita perjalanan beradventur, saling berteman, saling membantu di perjalanan.
Rencananya ajang ini akan menjadi event tahunan yang diadakan bagi para pecinta motor adventure.
Laisa Nisa, Kahfi Jati, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.